Sobri tidak ada.
Saya teh mau mandi.
Kalau gitu kita ngobrol di dalam.
Oh, jangan, jangan, jangan, jangan.
Saya datang ke sini mau minta tolong sama kamu.
Mungkin karburatornya, sob.
Atas kejadian kemarin.
Gak apa-apa tuh, sob.
apa yang pernah terjadi
Emang ada masalah apa sih, Sob?
Bapak sama Maeros.
Bapak nggak mau cerita.
Bapak diem aja.
Kalau begitu mah.
Maeros punya versi cerita lain.
Gak tahu, Kang.
Liar saya mah kebanyakan versi.
Saya juga pusing.
Versi itu apa ya?
Kok pada pindah?
biasanya ngerti ngerti aja
Sepertinya tehnya tahu gitu nya.
Kita bilangin marah.
Nanti dia tahu dia marah.
Ceng, masuk Ceng.
Kamu bukannya nyuci?
Udah, Mak, udah.
Emak dari mana? Mau ke rumah Pak Kemet.
Cerita Pak Kemet itu tidak seperti yang diceritakan orang-orang.
Cerita yang mana tuh?
Ah, cerita yang mak dengar begitu ya begitu.
Biar lebih jelasnya.
Mau ke mana, eh?
Ke rumah si Kemet. Mau.
Kamu aja.
Katanya mau bantuin benerin.
Karburator udah berantakan.
tengah tengah tengah tengah tengah tengah tengah tengah tengah tengah tengah tengah
Nah, karburator udah dibuka.
Gajah di balik.
Kang Ido sendiri yang bilang mau bantuin benerin.
Ya udah saya bantuin.
Bantuin benerin.
Kamu bawa motornya dorong.
Padaku.
Ada gajah di balik batu.
Jangan diam-diam begitu, ketiban gajah kamu.
Baru.
kamu baru tahu
Begini mah nggak usah buka kabulator juga bisa.
Kang, tunggu Kang.
Mak, mak, mak, bentar, Mak.
Mak gimana sih?
Masa emak gak tau ceritanya?
Yang emak denger dari si Eros.
Mak yakin itu benar.
mak yakin itu bener
Sekarang ada cerita lain dari si Kemet.
Jadi mana yang bener atuh, Dang?

Ini semua udah gak jelas.
Udah dibolak-balik, makin pusing, makin kusut.
Saya juga pusing.
Kamu yang lurus aja pusing, apalagi yang bolak-balik.
Udah jangan dipaksain otak untuk berpikir.
Jadi melehoy.
Udah lagi pada serius.
Saya juga serius.
Serius, Kum.
Makanya sekarang kita ke rumah Kemet.
Kita pastikan cerita siapa yang benar.
Gimana?
Kita begini kan untuk membantu.

Karena memang Maeros ingin tinggal bersama kita.
Iya, Mak, bener, Mak.
Iya, Mak. Emang cuma itu yang mau kita sampaikan ke Pak Kemet.
Tapi.
Bagaimana kalau Pak Kemet yang benar?
Udah gini aja deh, mendingan ya.
Kita sama-sama ke rumahnya Maeros.
Kita tanya sama Maeros, dia mau apa enggak.
Itu terserah Maeros.
Bener, Ceng. Ya kan kita membantu Maeros.
Tapi juga jangan menyakiti hati Pak Ustadz.
Berarti Pak Ustadz ngarang-ngarang atuh.
Bapak nggak mungkin kayak gitu, Kang Dadang.

Ini aja lah. Sebenarnya ini bukan urusan kita ya.
Udahlah, kita pulang aja lah.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Saya juga pamit.
Katanya Kang Idoi mau bantuin.
Saya bantuin bawain sampai sini.

Bongkar karburatornya gimana, Kang Idoi?
Tuh, saya udah dipanggil.
Ya.
Kang Idoi, kalau begini doang.
Saya juga bisa sendiri.
Wah.
Ini.
Gimana?
ini gimana urusannya
ini gimana urusannya
Sobri tidak ada.
Kalau gitu kita ngobrol di dalam.
oh jangan jangan jangan
oh jangan jangan jangan
Eh.
Saya datang ke sini.

Ngajak si Eros pindah ke sini.
Saya juga nggak peduli.
Kamu mau tinggal di mana, Met?
Kepingin si Eros tinggal di sini.
Untuk ngomong ke kamu.
Mereka sudah dewasa.
Bahkan bukan cuma dewasa, tapi sudah pada tua, sudah punya anak istri.
Mereka tahu bagaimana caranya kalau memang mereka pengen Eros ke sini.
Kemarin kan Eros sudah ke sini waktu acara antar bidadari.
Jadi kamu sama sekali nggak bisa bantu?
Kamu seperti tidak tahu Eros saja.
Kalau saya ajak dia pindah ke sini dan ternyata dia tidak betah, siapa yang bakal dilabrak?